Benang layangan yang menjuntai di jalan sangat membahayakan para pengendara, terutama pengguna sepeda motor.
Beberapa kasus pengguna sepeda motor yang terjerat benang layangan pun marak ditemui beberapa waktu ini.
Salah satu yang terbaru adalah seorang balita berusia 2 tahun di Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat.
Pada Senin sore 16 Oktober 2023, korban tersayat benang layangan putus saat menumpangi motor yang dikendarai ibunya.
Korban mengalami luka parah di bagian wajah, hidung, serta leher hingga mendapatkan perawatan medis.
Sedangkan sebelumnya masih dari Tasikmalaya, Jawa Barat pada Selasa sore 19 September lalu.
Seorang pemotor terjerat benang layangan saat berkendara.
Korban mengalami luka di bagian leher sebelah kanan dan jari tangan kiri.
Beruntung luka akibat benang tidak terlalu dalam hingga korban selamat.
Untuk meminimalisir cedera, menurut praktisi keselamatan dari Safety Defensive Consultant Indonesia Sony Susmana,
Pengendara kendaraan roda 2 diimbau selalu menggunakan perlengkapan berkendara lengkap.
Seperti menggunakan helm dengan kaca yang bening agar dapat melihat jelas.
Menggunakan jaket yang menutupi leher dan tangan panjang.
Serta menggunakan balaklava atau buff yang juga menutupi bagian leher.
Sony juga mengingatkan tidak hanya pengemudi yang dilengkapi perlengkapan berkendara.
Melainkan penumpang pun harus menggunakan perlengkapan yang sama.
Agar jika terjadi kecelakaan atau terkena benang menjuntai dapat meminimalisir cedera.
Selain itu, kewaspadaan saat berkendara dari awal berkendara hingga sampai di tujuan harus tetap konsisten.
Jangan hanya waspada di jalan raya saja, namun ketika memasuki daerah perumahan kewaspadaannya mulai menurun.
Posisi penumpang pun harus diperhatikan dengan baik-baik.
Anak-anak harus tetap duduk di belakang atau di kursi penumpang.
Jadi tidak boleh anak-anak posisinya di depan.
Karena pun kalau terjadi kecelakaan tabrak depan, itu yang paling tidak siap adalah anak-anak.
Dan rata-rata anak-anaknya emang tulangnya lebih rentan patah ya, karena masih muda tulangnya.
Sehingga dia tidak boleh duduk di depan.
Kemudian kalau memang dia duduknya di belakang, apakah wajib pakai peralatan yang lengkap?
Keselamatannya iya harus pakai helm, pakai jaket, termasuk kalau memang perlu pakai balaklava.
Benang layangan ini berpotensi membahayakan nyawa.
Karena benang layangan yang digunakan sering kali merupakan benang gelasan yang terbuat dari benang nilon.
Yang sudah dicampur dengan pecahan kaca dan cat khusus.
Dengan tujuan agar dapat mengalahkan lawan.
Main layangan memang seseru itu ya.
Tapi memang harus hati-hati karena memang benang yang saya pegang ini cukup tajam.
Karena terbuat dari bahan nilon yang sudah ditajamkan.
Bayangkan jika benang setajam ini menjuntai ke pinggir jalan dan mengenai pengendara sepeda motor.
Atau mengenai orang yang lewat.
Ini cukup berbahaya.
Permainan tradisional menerbangkan layang-layang ini memang asyik dimainkan.
Baik oleh anak-anak maupun orang dewasa.
Di salah satu lapangan kota Bandung pada sore hari, langit dihiasi aneka gambar dan bentuk layangan.
Para pemain layangan pun mengaku salah satu keseruan bermain layangan ialah untuk mengalahkan lawan.
Layangan itu buat mutusin lawan.
Buat putusin lawan.
Biasanya tandingnya sama siapa sih?
Nah, biar menang kamu gimana caranya?
Lihat ininya, gelasannya.
Gelasannya harus kayak gimana?
Takut gitu kena ke orang.
Gak takut kena ke orang?
Nggak ada, udah di atas kayak gini.
Para pemain layangan menambahkan keseruan bermain layangan selain untuk bersosialisasi dengan teman-teman.
Juga sebagai pelepas jenuh bermain gadget di rumah.
Musim kemarau seperti saat ini memang banyak dimanfaatkan oleh anak-anak dan juga orang dewasa untuk bermain layangan.
Namun bagi yang bermain layangan sebaiknya dilakukan permainan layangan ini di lapangan terbuka.
Agar benang layangan yang putus itu dapat lebih terkontrol dan tidak mengenai orang lain.
Nah, bagi pengendara kendaraan khususnya yang beroda dua,
Ini memang harus lebih memperhatikan daerah sekitarnya dan safety riding.
Agar terhindar dari juntaian benang layangan yang terputus.
Mita Handayani, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.